Korban gempa dan tsunami di Palu, Sulawesi Tengah.
Dievakuasi ke daerah lain yang lebih aman.
Sejumlah korban dievakuasi ke Balikpapan, Kalimantan Timur.
Menggunakan dua kapal patroli bea dan cukai.
Korban lain dievakuasi ke Manado menggunakan pesawat Hercules.
Kapal yang mengangkut para korban gempa dan tsunami di Sulawesi Tengah ini.
Tiba di Pelabuhan Semayang, Balikpapan, Kalimantan Timur pada Senin.
Pukul 3 waktu Indonesia Tengah.
Orang yang dievakuasi adalah karyawan Bea dan Cukai Palu.
Yang menjadi korban gempa dan tsunami.
Para korban selanjutnya dibawa ke rumah sakit terdekat.
Untuk proses pengobatan dan pemulihan.
Parah ya Pak ya, hancur semua Pak rumah Pak. Nah, tapi warga selamat semua Pak gimana? Aduh, udah nggak bisa diomongkan Pak, parah. Hancur sekarang sekali Bu ya. Korban gempa dan tsunami.
Di Kota Palu dan Donggala, Sulawesi Tengah.
Dievakuasi ke Manado pada Minggu menggunakan pesawat Hercules.
Jumlah korban yang dievakuasi 245 orang.
Yang kebanyakan terdiri atas warga lansia dan anak-anak.
Setibanya di Bandara Samratulangi, para korban langsung didata.
Begitu kita lari, semuanya bilang air, air gitu.
Orang yang di dalam bilang, dari lorong bilang, ke jalan, ke jalan.
Kita semua bingung, akhirnya kebetulan saya ada tangga di rumah.
Ada tangga itu, saya lihat ada tangga.
Saya naik ke atas atasnya di dalam mobil.
Kemudian tiba-tiba rasa kayak ban kempes, terus mobilnya kayak loncat semuanya.
Motor-motor terjatuh, rumah-rumah mulai orang berhamburan.
Sejumlah korban yang ikut dalam rombongan evakuasi ini singgah.
Dengan tujuan Luwuk, Solo, dan Jakarta.